Keris Kalangkobar itu harganya ratusan juta.
Kemarin aja udah ada yang mau beli.
Juta tapi aku nggak kasih.
Semua kerisku tuh bernilai tinggi.
Yang jelas, keris Kalangkobar adalah keris Linuwih.
Yang berkemampuan dan berkekuatan sangat ampuh.
Keris itu yang melindungi kita.
Pak, Bapak salah.
Keris itu tidak pernah melindungi kita.
Malah justru membuat Rina sakit.
Yang bikin Dina sakit itu bukan kerisku.
Rina itu tidak diguna-guna orang.
Tapi Rina tuh stres dalam keadaan rumah ini, Pak.
Stres dalam dirinya sendiri.
Itu karena kamu yang tidak mau membantuku mengurus keris Kalangkobar milikku.
Kalau Bapak terus memuja, memuja, dan memuja keris itu,
Itu akan menyesatkan Bapak.
Dan akan menjerumuskan Bapak dalam perbuatan syirik.

Sangat lecet sekali, Pak.
Beda main di rumah.
Jadi berapa, Bu?
Alhamdulillah.
ternyata gusti allah maha pengasih
nah ini memang
Ki.
tidak ada yang mengatakan
tidak ada yang mengatakan
Maha Penyayang.
Baru berapa hari ini.
Aku mengamalkan sholat duha.
tidak ada yang melahirkan
Tapi warungku sudah lumayan ramai.
tidak ada yang mengatakan
Berarti aku harus terus.
Melaksanakan sholat duha.
Supaya rizkiku selalu berkah.
Ampuni aku ya Allah.
Karena aku telah durhaka.
Kepadamu ya Allah.
Kebetulan Pak Pandu ketemu di sini.
Tadinya saya mau ke rumah Pak Pandu.
Ada perlu apa?
Mau datang ke rumahku.
Saya mau minta kembali semua uang yang udah saya kasih ke Pak Pandu.
Pak Pandu tuh semua ucapannya tuh bohong.
Gak ada buktinya.
Pak Pandu bilang saya pasti akan naik jabatan di kantor.
Tapi buktinya mana, Bang?
Jabatan itu diisi orang lain sekarang.
Semua itu karena Palu.
Yang terlambat ngasih aku uang buat syarat.
Hari ini juga.
Tolong ajarin Rini PR matematika dong, Pak.
Kamu nggak ngeliat Bapak lagi apa?
Udah minta tolong sama ibu sana.
Ibu lagi sholat, Pak.
Anak bandel kamu.
Udah, tunggu apa lagi?
Pergi sana, pergi.
Pakai nangis lagi di situ.
Kamu tuh bisanya cuma ganggu aja.
Diam kamu, diam!
Anak aku.
Ini lagi dengerin tahu kayaknya kejadian luar biasa nih.
Ah, paling juga berantem biasa.
Tapi ini lain, coba dengar.
Teriakan Pak.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Kalian kan tahu watak Pak Pandu.
Jangan-jangan kita ikut campur urusan rumah tangga mereka.
Gimana nih? Teriak-teriak itu, Pak. Bangunin, bangunin. Kamu makan dia, Pak. Karang Kobar! Kau bunuh anakku!
Ajar kamu! Kurang apa aku selama ini? Tiap hari aku memujamu.
Mengabdimu, membandingkan kamu dan memberikan kamu.
Sakit.
Kalian! Dasar setan terkutuk! Mengajak kamu! Aku bunuh kamu! Pak, sudah menghentikan Pak, saya.
Ayo keluar! Keluar! Ayo bertanggung jawab! Jangan.
Semakin kacau, Boy.
Pak, ingat, ingat, Pak. Sadar.

Ibu ini kenapa, Bu? Bu, ini kenapa, Bu? Bapak, ini kenapa, Pak?
Itu Ustaz? Ya, apa kita
Kalian semua menjerumuskan ke dalam kegelapan. Ayo keluar sekarang! Keluar! Keluar! Ada apa ini rame-rame ini?
Kejadian ini keributan di dalam rumah Pak Andi, Pak. Ya Allah. Ayo kita lihat.
Yuk, ibu-ibu ayo. Assalamualaikum.
Bu, Bapak kenapa, Bu? Ibu, Bapak kenapa?
Leni.
ibu bapak kenapa
Kembalikan.
Bakar kalian.
Kalian semua tidak pernah ada Leha di sini.
Aku.
aku akan membakar kalian semua
Tenang dulu, tenang, tenang, tenang semua. Sepertinya tidak ada jalan lain kecuali
Udah.
Sabar, Pak Pandu. Ada apa sebenarnya?
Jangan ikut campur kamu.
Masya Allah. Pak, sudah Pak, saya mohon hentikan, Pak.
Jangan diteruskan, Pak.
Apa yang sebenarnya terjadi, Bu?
Dia telah membunuh anaknya sendiri, Pak.
Masya Allah. Bu, Bu, kemari, Bu.
Tolong ini dibantu dulu. Iya.
Saya akan menyusul mereka.
Agar mereka tidak main hakim sendiri.
Kembalilah ke neraka, setan laknat.
Aku tidak pernah sudi menjadi budakmu lagi.
Matilah kau setan!
Kau memang tempatnya di neraka jahanam.
Di sanalah kau selamanya.
Sana, jangan pernah mengganggu lagi manusia.
Jadi begitu ya?
Aja punya keris satu nih.
Kobar, kobar, kobar.
Jangan kau condongkan hati kami.
Ke dalam kesesatan ya Allah.
Telah kau berikan petunjuk kepada kami.
Berikan rahmat kepada kami semua ya Allah.
Sesungguhnya Engkau pemberi karunia.